Pasca kebakaran pada Rabu petang,
Tunjungan Plaza 5 Surabaya, Jawa Timur tutup dan dibatasi garis polisi pada Kamis pagi. Puing-puing sisa
Kebakaran masih terlihat berserakan di halaman Tunjungan Plaza.
penyewa unit dan karyawan di pakuwan center yang terletak di sebelah tunjungan plasa lima
Kebakaran diduga korsleting listrik chiller AC di lantai 12 milik bioskop.
Polisi sendiri belum menyampaikan keterangan resmi. Tunjungan Plaza 5 akan tutup.
Sementara, namun Tunjungan Plaza lainnya yakni 1 hingga 6.
Tetap beroperasi normal. Kebakaran ini tidak hanya berdampak
Pada Mall Tunjungan Plaza, penyewa unit dan karyawan di Pakuwon Center yang terletak di
Sebelah Tunjungan Plaza 5 juga dilarang masuk sementara hingga pemberitahuan lanjutan.
Memang lampunya padam sih karena kebakaran kemarin. Kalau untuk pekerjaannya sementara memang dari pusat memang kita tutup sementara sampai Senin baru kembali lagi ke kantor.
Pusat belanja Tunjungan Plaza Surabaya terbakar pada Rabu sore.
Pengunjung mal yang saat itu cukup banyak dan sedang bersiap-siap untuk berbuka puasa.
Berubah panik mencoba menyelamatkan diri.
Ya ampun, gelap banget. 10.
Mobil pemadam kebakaran beserta 3 unit Bronto Skylift diterjunkan untuk memadamkan api.
Di ruangan dapur atau?
Ruangan.
di ruangan kapur

tidak sekarang sudah dibasahi terus
Enggak, sekarang sudah enggak, sudah dibasahi terus. Jadi teman-teman membasahi mulai lantai 12 sampai ke lantai 4, sampai ke lantai 4 sekarang kita.
Hingga Kamis pagi belum dilaporkan ada korban akibat peristiwa ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Surabaya, Jawa Timur.